Arus balik Lebaran terpantau masih ramai di jalur tengah dari arah Jawa Tengah melalui Sumedang serta menuju Bandung dan Jakarta.
Simpul kemacetan terjadi di sekitar Pasar Tanjung Sari dan persimpangan-persimpangan yang menuju permukiman warga.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini seputar arus balik di daerah Sumedang, Jawa Barat, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Yogi Tujuliarto.
Yogi, sejauh ini bisakah Anda gambarkan tentang kondisi lalu lintas di tempat Anda melaporkan saat ini seperti apa, Yogi?
Baik Prabu, selamat siang menjelang sore. Memang volume arus balik di jalur tengah, tepatnya dari arah Jawa Tengah, Sumedang menuju Bandung dan Jakarta, sampai sore ini masih ramai.
Dan memang tadi siang tepatnya sekitar pukul 1 antrian kendaraan bahkan mencapai 3 km dari arah Jatinangor menuju ke arah Sumedang.
Nah, memang penyebab dari antrian panjang di wilayah Tanjung Sari ini memang di antaranya selain volume kendaraan yang memang masih ramai dari tadi pagi.
Juga aktivitas pasar Tanjung Sari yang juga sudah mulai ramai.
Untuk mengantisipasi atau untuk mengurai kemacetan dan antrian kendaraan, siang tadi petugas memberlakukan rekayasa lalu lintas dengan cara menutup arus dari arah Garut atau maksud saya dari arah Bandung menuju ke arah Sumedang.
One way atau satu arah diberlakukan, jadi kendaraan dari arah Jatinangor dan Bandung menuju ke arah Sumedang dihentikan sementara.
Lalu dari arah sebaliknya, dari Sumedang, Jawa Tengah menuju ke Bandung, Jakarta dan sekitarnya.
Nah, petugas juga telah menyiapkan atau menerjunkan sekitar 46 personil hari ini khusus untuk mengawasi atau membantu masyarakat warga pemudik yang ingin kembali ke wilayah Bandung dan Jakarta.
Personil ini diturunkan atau diterjunkan dari Polres Sumedang untuk membantu masyarakat terutama di titik-titik rawan.
Seperti Pasar Tanjung Sari dan juga persimpangan-persimpangan yang ada di sekitar permukiman warga.
Yogi, jika keadaannya seperti itu sekarang ini, apakah ada prediksi
Semakin padat di hari-hari berikutnya atau akan seperti apa?
Baik, memang tadi saya sempat berbicara dengan petugas kepolisian di Polres Sumedang.
Bahwa memang puncak arus balik di wilayah tengah ini atau jalur tengah ini memang terjadi tadi malam.
Tepatnya pada hari Minggu malam menjelang hari Senin.
Nah, hari ini yang terjadi atau antrian yang tersisa seperti yang Anda lihat di belakang saya ini dari Pasar Tanjung Sari menuju ke arah Sumedang.
Memang berangsur masih ada kendaraan.
Tapi ini adalah ekor dari puncak.
Arus balik di wilayah tengah.
Artinya ini adalah sisa para pemudik yang memang memilih hari ini untuk menghindari kemacetan di arus balik kemarin.
Terima kasih atas informasi Anda.